Di Asian Games 2022 di Hangzhou, kontingen Indonesia ini gagal memenuhi target yang ditetapkan.
Dan beberapa cabor sukses melebihi ekspektasi.
Sementara ada juga nih cabor yang gagal total meraih prestasi.
Dan berikut catatan dari koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji dari area Asian Games 2022 di Hangzhou.
Asian Games 2022 di Hangzhou secara resmi telah berakhir.
Duduk di peringkat 13 dengan raihan 7 medali emas, 11 medali perak, dan 18 medali perunggu.
Indonesia gagal memenuhi target yang telah ditetapkan sebelumnya dengan minimal dapat meraih 8 medali emas dan duduk di peringkat 12 besar Asia.
Tapi terlepas dari hasil tersebut, Asian Games 2022 di Hangzhou telah melahirkan sejumlah bintang-bintang lapangan baru peraih medali emas bagi Indonesia.
Di Asian Games 2022, 12 cabor sukses meraih medali bagi Indonesia.
Dari 12 cabor tersebut, 6 cabor yaitu menembak, sepeda BMX, wusu, panjat tebing, angkat besi, dan perahu naga berhasil menyumbangkan medali emas bagi kontingen merah putih.
Prestasi dari cabur menembak menjadi yang paling mengkilap.
Untuk pertama kalinya dalam sejarah Asian Games, menembak mampu menyumbangkan medali emas bagi Indonesia.
Tak hanya itu, menembak total meraih 2 emas plus 3 perunggu.
Dari raihan tersebut, Muhammad Sejahtera Dwi Putra.
Menjadi bintang dengan menyumbang dua emas dan dua perunggu.
Berbanding terbalik dengan menembak, hasil buruk justru diraih oleh tim bulu tangkis Indonesia.
Ditargetkan dapat meraih 3 medali emas, pasukan Cipayung gagal total dan tidak bisa meraih sekeping medali pun di arena Asian Games kali ini.
Sementara torehan prestasi luar biasa Indonesia yang menduduki posisi 4 di Asian Games 2018 dengan 31 medali emas.
Diakui karena ada faktor hak istimewa atau privilege sebagai tuan rumah.
Apa pun itu, sudah seharusnya hasil di Asian Games 2022 di Hangzhou menjadi bahan evaluasi menyeluruh bagi tim Indonesia.
Apalagi tahun depan Indonesia akan menghadapi ajang multi event olahraga terbesar dunia, Olimpiade Paris 2024.
Satu hal yang pasti, prestasi di dunia olahraga tidak ada yang bisa diraih secara instan.
Bagi atlet yang gagal di Hangzhou, segera lupakan dan kembali berlatih.
Sementara bagi atlet-atlet kita yang berhasil meraih kemenangan juga jangan besar kepala.
Karena Olimpiade Paris 2024 sudah menunggu di depan mata.